Hakim memutuskan sidang bagi terdakwa Richard Eliezer akan dilanjutkan Selasa pekan depan 25 Oktober.
Agenda sidang berikutnya adalah menghadirkan dan mendengarkan keterangan 12 orang saksi yang disiapkan oleh pihak jaksa penuntut umum.
Hal ini disampaikan Hakim Ketua Wahyu Iman Santosa sebelum menutup sidang Selasa siang.
Hakim meminta pihak jaksa untuk menghadirkan 12 orang saksi dari pihak keluarga Brigadir Yosua.
Dari 12 nama saksi di antaranya adalah kedua orang tua Yosua.
Samuel Huta Barat dan Rosti Simanjuntak, pengacara keluarga Kamarudin Simanjuntak.
Serta kekasih Yosua Vera Simanjuntak.
Majelis hakim mengatakan sesuai kesepakatan sidang dijalankan dengan biaya murah dan cepat.
Maka 12 saksi bisa mengikuti sidang secara daring melalui aplikasi Zoom Meeting.
Namun hakim mengizinkan di antara 12 saksi jika ada yang bisa hadir langsung.
Di ruang sidang Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Selasa 25 Oktober mendatang.
Saudara penuntut umum, jadi untuk persidangan Selasa depan kami putuskan 12 orang saksi.
Itu di dalam berita acara pemeriksaan saksi ada Saudara Kamarudin Simanjuntak,
Samuel Huta Barat, Rosti Simanjuntak, Maharesa Rizky, Yuni Artika Huta Barat.
Devianita Hutabarat, Novita Sarinadea, Rohani Simanjuntak.
Sangga Parulian, Roslin Emika Simanjuntak, Indrawanto Pasaribu, dan terakhir Vera Mareta Simanjuntak.
Kuasa hukum Kuat Ma'ruf menilai dakwaan yang dibacakan jaksa penuntut umum.
Tidak mampu menunjukkan peran kuat dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Kuasa hukum Kuat Maruf, Irwan Irawan menyampaikan hal ini usai mengikuti sidang perdana kliennya.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Senin malam. Irwan mengatakan sebagian besar dakwaan yang dibacakan JPU.
Asumsi yang tidak didasari fakta-fakta yang kuat.
Ia menjelaskan tindakan yang dilakukan kliennya pada kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Merupakan respon yang spontan untuk membela majikannya, Putri Candrawati.